Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi menyediakan rekayasa teknologi terbaru.
Yaitu stasiun pengisian listrik pertama di Indonesia.
Sebagai dukungan untuk perkembangan kendaraan listrik di dalam negeri.
BPPT meluncurkan stasiun pengisian ulang listrik untuk kendaraan ramah lingkungan.
Ini merupakan langkah untuk memudahkan dan mendorong rakyat Indonesia untuk menggunakan kendaraan listrik.
Harapannya kita ingin memenuhi target Kementerian Perindustrian.
Untuk 1,2 juta unit mobil listrik di Indonesia tahun 2030.
Kalau itu bisa kita percepat lagi dengan adanya penetrasi charging station ini.
Rakyat makin seneng, maksudnya kalau kita beli kita terjamin mau ngecas di mana.
Kita inginkan sistem seperti
Ini bisa dipasang di berbagai tempat ya.
Dan ini pertama kalinya quick charging ada di Indonesia.
Kita masukkan quick charging ini skalanya 50 kW.
Jadi kalau sekitar mobil seperti Tesla yang besar atau Mitsubishi.
Seperti itu ngisinya hanya kurang dari 30 menit.
Tesla itu ngisi di rumah bisa 4-6 jam.
Kendaraan listrik ramah lingkungan memanfaatkan baterai untuk menyimpan energi.
Untuk memutar motor listrik.
Tentunya upaya untuk transisi dari kendaraan berbahan bakar fosil.
Menuju kendaraan ramah lingkungan ini sejalan dengan komitmen pemerintah Indonesia.
Saat ini BPPT sudah menyediakan dua fast charging station.
Satu di Jakarta dan satu di Tangerang Selatan.
Kedua fast charging stations ini masih dalam tahap sosialisasi.
Jadi pengemudi kendaraan elektrik bisa charge kendaraan mereka.
Charging station berlokasi di gedung BPPT Tamrin, Jakarta Pusat.
Dan di Puspitek Tangerang Selatan.
Keduanya memanfaatkan energi surya.
Namun karena karakteristik matahari tidak terprediksi,
Maka sumber energi tetap dikombinasikan dengan energi listrik dari grid PLN.
Ini solusi mengatasi polusi ya ini.
Jadi kita lebih sehat juga dan nggak ada polusinya juga kan.
Kayak gitu, lebih cepat juga.
Kita bisa pakai dua baterai.
Sehari itu kita bisa pakai satu baterai udah cukup.
Penyiapan infrastruktur charging station ini.
Dalam rangka melakukan uji coba kendaraan listrik.
Untuk operasional sehari-hari dari Tangerang Selatan ke Jakarta dan sebaliknya.
Kendaraan listrik roda 2 microcar serta city car.
Sudah bisa menggunakan fasilitas.
Ini.
sekarang sportville juga